Varian virus COVID-19 sudah mulai bermunculan di seluruh dunia.
Indonesia sendiri mencatat varian virus COVID-19 mencapai 4.830 varian virus.
Dengan virus Delta yang mendominasi tertinggi di wilayah DKI Jakarta.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami dosen biomedik Universitas Yarsi, Ahmad Rusdan Utomo.
Selamat siang, Pak Rusdan.
Selamat siang, Mas Roland, apa kabar?
Saya sehat, Bapak semoga juga dalam kondisi sehat Pak ya.
Kita ini baru saja bisa bernafas sedikit lega, Pak, karena angka penularan COVID-19 sudah mulai menurun.
Tapi kini kewaspadaan kita, perhatian kita sudah kembali diarahkan kepada virus COVID-19 dan mutasinya.
Kalau dari Bapak hingga kini sudah berapa varian yang menjadi varian of concern dari WHO yang terdeteksi di Indonesia, Pak?
Ya, kalau saya sih tidak sedikit bernafas leganya, saya bernafas leganya banyak ya, Mas Roland.
Karena apa? Karena hingga saat ini angka jumlah varian.
Of concern ya, itu masih stuck di angka 4.
Jadi alpha, beta, gamma, dan delta.
Delta ini sekarang nampaknya dominan ya, minimal di Indonesia.
Dan belum ada turunan lain atau cabang lain di luar Delta yang mendapatkan ranking sebagai variant of concern.
Jadi kalaupun ada tambahan mutasi yang disebut dengan apa Delta Plus tadi itu ya sebetulnya masih Delta.
Jadi kita sudah mulai paham ya.
Siapa saja yang rentan diserang oleh Delta.
Dan kita sekarang juga dalam posisi sudah lumayan banyak orang divaksinasi.
Kepatuhan masyarakat saya lihat optimis ya, mereka juga mulai paham.
Tinggal masalah konsistensinya saja yang perlu kita perhatikan.
Nah, kalau kita lihat yang paling sebenarnya dikhawatirkan dari virus COVID-19 ini adalah mutasi-mutasinya, Pak ya.
Nah, dari hasil penelitian apakah mutasi virus baru ini terjadi di Indonesia?
Ya, jadi untuk melihat mutasi.
Kan tadi dikatakan oleh Pak Budi Gunawan Sadikin ya, bahwa belum ditemukan di Indonesia.
Jadi kalau belum ditemukan itu kan sangat tergantung dari jumlah sampel yang kita ambil.
Nah, faktanya dari sampling yang kita ambil dan tidak menemukan itu artinya varian ini memang jarang sekali.
Itu kan tidak mudah.
Beda dengan varian Delta yang dulu.
Kita sampling sedikit tapi udah ketemu banyak gitu.
Nah, jadi kalau kita lihat lagi, kalau memang dia tidak begitu banyak ditemukan,
Kemungkinan memang mutasi tambahan ini tidak memberi.
Makna yang cukup signifikan sebetulnya.
Akan tetapi tentu tidak berarti kita lengah. Karena apa?
Karena kan si apa namanya orang tuanya masih ada, delta itu kan masih ada.
Dan itu yang itu kita harus waspadai.
Jadi artinya memang untuk saat ini tambahan mutasi yang ada di Delta itu nampaknya tidak menambahkan sesuatu yang signifikan.
Karena ingat, yang namanya proses penularan dari Delta itu sendiri sudah cukup tinggi.
Ya, dibandingkan yang alpha, dibandingkan yang original strain misalnya gitu.
Jadi kalaupun ada penambahan.
Itu pun sebetulnya juga tertutup dengan ketinggian yang sudah ada.
Jadi kalau misalnya ini original ada di sini, yang sedangkan ini agak apa namanya yang delta itu lebih tinggi.
Tidak mungkin terasa sebenarnya.
Hanya saja Delta yang masih ada.
Itu yang harus kita ingat.
Nah, varian Delta sendiri ini kan terdeteksi di India dan Inggris sebelumnya, Pak ya.
Mengapa virus ini bisa masuk ke wilayah Indonesia?
Dan kalau tadi Bapak bilang bahwa.
Orang tua dari virus ini sudah ada di Indonesia.
Apa mungkin virus ini nanti bisa bermutasi lagi dengan adanya orang tua tadi di Indonesia, Pak?
Ya, jadi memang kalau kita lihat kenapa sih virus itu bermutasi ya?
Secara umum virus itu karena dia makhluk Tuhan gitu ya.
Itu kan nggak sempurna.
Jadi dalam perjalanannya ketika dia menginfeksi manusia, dia menggandakan dirinya.
Dia melakukan kekeliruan dalam replikasi genetiknya.
Nah, akan tetapi kekeliruan dalam replikasi genetik tersebut akan semakin besar.
Ketika dia menemukan inang yang tidak seimbang imunitasnya.
Dan ini menjadi masalah.
Karena kalau orang tidak seimbang imunitasnya, dia akan lama sekali untuk menghilangkan si virus.
Dan si virus berarti punya banyak kesempatan untuk
tanda kutip melakukan kesalahan tadi itu.
Dari situlah varian akan muncul.
Maka kemungkinan varian muncul itu sebetulnya ada dua.
Imported cases, jadi diimpor dari negara lain.
Atau jangan lupa yang endogenous, yang ada di dalam.
Karena kan sejak virus itu keluar dari Cina,
Itu kan semua orang punya kesempatan yang sama untuk memodifikasi sebetulnya.
Jadi yang perlu kita waspadai memang.
Apakah nanti ada virus yang datang dari luar atau juga yang dari dalam.
Dan jangan lupa, yang di dalam pun itu juga bisa menimbulkan masalah.
Jadi kita juga jangan hanya melihat mengawasi yang dari luar.
Tapi kita juga harus introspeksi mengawasi yang ada dari dalam.
Dan karena memang kuncinya adalah kontak telusur.
ini merupakan pekerjaan yang tidak ringan tidak mudah gitu ya

Buat masyarakat, yang penting kita harus waspadai.
Prokes yang kita lakukan ini harus mesti dilakukan secara konsisten.
Ya, berarti dengan kata lain varian virus Delta yang mendominasi di wilayah Indonesia saat ini.
Berarti varian Delta yang termasuk berbahaya begitu Pak ya?
Ya, dalam artian kan dia Delta itu kita ketahui tadi ya mudah menular gitu kan.
Artinya begini, jumlah viral load yang mereka munculkan.
Dan itu sebetulnya memudahkan kita untuk mendeteksi.
Kalau dulu sebelum varian Delta ini muncul, itu lebih sulit.
Karena apa? Jumlah partikel virus yang muncul tidak begitu banyak.
Nah, sekarang adanya varian Delta ini sudah menjadi dominan sekarang di Indonesia.
Dan dengan adanya banyak laboratorium PCR, itu kita bisa proaktif sebetulnya.
Jadi kita itu seharusnya bisa mengantisipasi ya.
Jadi di komunitas, apabila ternyata proporsi orang yang positif COVID dan yang CT value-nya rendah misalnya,
Kalau proporsi yang sensitif rendah ini ternyata meningkat dari minggu ke minggu,
Itu sudah bisa menjadi warning sign.
Di sinilah keunikan dari Delta.
Jadi justru kita memiliki kemampuan untuk mengantisipasi.
Gitu. Kalau dulu kita masih belum bisa, tapi kalau sekarang kita bisa.
Jadi artinya apa? Artinya buat si virus nampaknya mereka sudah mulai kehilangan akal juga.
Artinya apa? Kita juga punya banyak cara untuk mendeteksinya.
Hanya saja sekali lagi.
kalau rekan rekan indonesia tidak kooperatif dengan kita
Apa namanya, rakyat Indonesia tidak kooperatif ini misalnya.
Ya, selalu tidak lagi.
tidak lagi melakukan protokol kesehatan.
Wah, itu jadi masalah.
Nah, maka yang kita perlukan sekarang.
Pertahankan cara kita sekarang menanggulangi virus.
Sampai nanti kita lihat di bulan Desember, Januari tahun depan.
Karena ini menjadi uji tes apa namanya yang sangat penting buat Indonesia.
Karena di situlah biasanya ada pergerakan massa yang cukup tinggi.
Dan pada waktu yang bersamaan.
Kalau dari ilmu medis sendiri, Pak, ini apa penyebab varian virus ini terjadi?

Penerapan protokol kesehatan yang mungkin belum maksimal dilakukan.
Sehingga potensi virus ini terjadi.
Gitu. Ya.
Kalau dari sisi mekanisme.
Memang dia akan menemukan orang-orang yang rentan.
Jadi orang-orang yang rentan itu biasanya adalah seperti lansia.
Mereka yang memiliki komorbid.
Atau juga sebetulnya dia tidak memiliki komorbid.
Tetapi sistem imunnya tidak seimbang dari itu. Misalnya orang yang mengalami autoimun.
Misalnya. Dan sekarang banyak sekali anak-anak muda misalnya gitu ya, yang mungkin dia tidak merasa bahwa dia
Sebetulnya ada tanda-tanda autoimun gitu. Dan kalau dia ternyata
Kita terinfeksi, di situlah nanti mutasi varian tadi akan bisa muncul. Nah, jadi makanya kita harus
Betul-betul waspada. Mengapa kita harus
Protokol kesehatan karena untuk saling melindungi rekan-rekan kita yang mungkin tidak.
Dan itu bisa kita bantu juga.
Karena vaksinasi itu bisa menyusahkan si virus.
Virus tidak bisa berlama-lama dalam tubuh kita.
karena begitu dia bisa ber enam ribu orang
dan atas ketika lebih besar orang orang

Dia berusaha masuk ke rongga nafas bawah akan terhalang.
Oleh antibodi yang muncul karena.
Karena sudah ada vaksinasi.
Itu yang perlu kita apa namanya.
Kita perhatikan juga. Jadi bagi rekan-rekan yang belum
Untuk segera vaksinasi, apalagi.
Dalam kondisi di kota-kota besar.
Itu kan vaksin melimpah gitu ya, jadi tidak ada alasan.
Tidak bisa mendapatkannya.
Terutama bagi rekan-rekan yang memiliki komorbid.
Lansia itu seharusnya memang.
Pasti harus diprioritaskan.
Karena nanti kalau terjadi ada.
Kluster atau gelombang yang tidak kita inginkan.
Itu mereka lah yang akan menjadi.
Sasaran pertama dan utama dari gelombang.
Berikutnya, kalau gelombang terjadi.
Kemudian apa langkah
Antisipasi yang harus diambil pemerintah saat ini?
Karena mengingat pelonggaran-pelonggaran.
Sudah diberlakukan di beberapa daerah ya.
Ya, pelonggaran itu.
Dihilangkan. Kita perlu.
Seperti misalnya sekolah, kita.
Nggak mungkin membuat anak tidak sekolah sama sekali.
Itu penting. Akan tetapi.
Dalam pelaksanaannya memang.
Harus memastikan para guru,
Sivitas akademik dan juga.
Murid, orang tuanya, kalau bisa orang tuanya.
Divaksinasi juga. Tidak hanya apa?
Guru dan muridnya, tapi juga.
Orang tuanya, wali muridnya, dan juga.
Orang sekelilingnya, lingkungannya.
Itu juga sebisa mungkin cakupan.
Vaksinasi betul-betul ditinggikan.
Karena apa? Karena sekali lagi.
Kehidupan juga harus berjalan terus.
Tidak bisa apa namanya, tidak bisa terkungkung.
Selamanya gitu ya. Dan kalaupun
Ada kenaikan kasus, kita akan monitor lagi.
Apakah dia positivitasnya itu
Diikuti dengan masuknya orang ke rumah sakit.
Ini data, dua data ini.
Yang beriringan harus betul-betul kita pantau.
Karena kalau dia misalnya apa namanya?
Positif tapi tidak sakit.
Dari sisi ininya, dari sebarannya.
Jangan sampai dia menyebarnya.
Terlalu jauh. Dan ini menjadi
Satu hal yang harus kita lakukan yaitu dengan.
Kontak telusur yang sangat sigap.
Kita harus lihat juga, apalagi.
Dengan harga PCR sekarang menjadi turun.
Mudah-mudahan turunnya harga PCR ini juga.
Tidak diikuti dengan lamanya hasil.
Karena inti dari PCR itulah.
Kecepatan hasil. Kenapa hasil harus cepat?
Supaya kita bisa melakukan kontak telusur.
Kalau hasilnya lama, itu sudah terlambat.
Virus yang menyebar ke mana-mana.
Itu dari sisi progres dari 3T.
Jadi ini yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan juga tentu dari
Sisi rakyat gitu ya, dari sisi apa namanya publik.
Bahwa kalaupun ada batasan-batasan.
Itu sebetulnya untuk kebaikan kita semua.
Karena ini kita sekarang kuncinya nanti.
Di bulan Desember, Januari. Jadi.
Saya harapkan mudah-mudahan.
Dalam pergerakan mobilitas.
Ketika berlibur misalnya gitu.
Perhatikan jarak dan perhatikan waktu.
Karena masalahnya adalah waktu.
Ketika dilakukan secara bersamaan.
Itu adalah menjadi satu hal yang mengkhawatirkan sebetulnya.
Nah, apakah penerapan protokol kesehatan
Ini cukup untuk mengatasi varian virus ini, Pak?
Kalau kita lihat dari pola virus,
Itu satu apa yang disebut pendekatan.
Yang cukup ini ya.
Cukup efektif sebenarnya.
Karena kan cara kerja si virus.
Dia harus menemukan inangnya yang dalam jarak dekat.
Nah, ini yang harus kita.
Perhatikan. Nah, cuma ya ketika
Ada pelonggaran-pelonggaran dan itu.
Terjadi dalam ruang tertutup seperti
Sekolah, perkantoran, gitu kan, studio.
Apalagi ruangan ber AC.
Jadi penggunaan masker.
Itu harus selalu dilakukan gitu ya.
Karena apa? Karena.
Intinya adalah jangan sampai virus.
Itu bisa mendekati manusia. Itu saja.
Itu bisa kita lakukan, itu baik. Nah, tentu.
Lapis berikutnya adalah vaksin.
Atau orang yang sudah mengalami.
Infeksi alami dan dia punya.
Antibodinya gitu kan. Itu adalah.
Lapis berikutnya. Jadi kalaupun nanti kita
Terpapar, kita masih bisa punya apa namanya.
Jangan sampai si virus yang masuk itu menimbulkan.
Penyakit yang berat.
Sehingga kita harus masuk rumah sakit.
Pak Rusdan, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami.
Siang hari ini.
Salam sehat selalu, Pak.
Salam sehat juga.